Korban lenyapnya uang tabungan nasabah Bank BRI Cabang Mataram terus saja bertambah.
Ini berbahaya sekali ini menurut saya.
Hingga Rabu ini tercatat 230 lebih nasabah Bank BRI yang kehilangan uang mereka secara tiba-tiba.
Korban lenyapnya uang tabungan nasabah Bank Rakyat Indonesia cabang Mataram terus bertambah.
Tak tanggung-tanggung, hingga hari kelima sudah lebih dari 230 orang melaporkan kehilangan uang.
Melalui transaksi misterius di rekening BRI yang dimiliki.
Padahal Senin kemarin, data yang terhimpun baru mencapai puluhan orang.
Bahkan kasus transaksi misterius terus terjadi hingga Selasa.
Salah satunya menimpa seorang anggota kepolisian Resor Mataram, Eko Suseno.
Terjadi transaksi misterius dalam e-banking BRI milik Eko.
Itu kapan kejadiannya? Barusan.
Setengah jam yang lalu.
Dia barusan ini.
di tarik tadi sekitar enam ratus delapan puluh ribu
680 ribu. Buah kremon baru masuk kemarin.
Ditarik baru 680 ribu, saya lapor ke bank, kata orang bank.
Nanti jam 1 atau jam 2 bisa dilanjutkan.
Dari sedikitnya 230 nasabah yang kehilangan uangnya,
Nilai kerugian dari Bank BRI mencapai 1,5 miliar rupiah.
Adakan nanti kita investigasi dari nasabah yang komplain ke kami.
Ada total sekitar sampai hari ini sekitar.
230 nasabah. 230 nasabah ya. 230 nasabah sampai sekarang.
Pihak BRI dan aparat kepolisian masih terus melakukan koordinasi.
Agar bisa mengungkap kejahatan ini.
Lalu Rahmat Junaidi, Mataram.